Debat kandidat kemarin ternyata menyisakan perdebatan lain yang membuat kondisi agak panas.
Agak panas atau panas itu tergantung persepsi Anda.
Tapi apa yang sebenarnya memicu perdebatan dan membuat hal itu jadi panas?
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Bang Jansen Sitindaon dari BPN Prabowo Sandi.
Terima kasih Bang Jansen sudah datang, udah nggak marah-marah lagi kan ya.
Budi, Budi.
Kemudian ada dari ring sudut kiri ada Bang Eriko Sotarduga dari TKN Jokowi Maruf Amin.
terima kasih bang eriko
Selamat malam, udah lama kita nggak berjumpa nih Pak.
ya sudah jarang diundang ini
Aduh, padahal Bang Eriko yang sibuk sekali, padahal dapilnya di Jakarta, Bang Eriko.
Bang Jansen dapil di mana?
Kita sebut tiga.
Oke, kalau ini dari kubu 00, nggak mau kubu 01, 02 untuk mengawal.
Ya, Bung Budi.
Makanya kemarin kenapa maju Bung Jansen?
Karena memang supaya jelas di dapilnya terlihat.
Memang jelas betul memang.
Kalau nggak gitu nggak kurang jelas.
Padahal sudah ada 2000 baliho di situ ya.
Tapi kita nggak akan bicara baliho Jansen Sitindaon di Dairi.
Kita akan bicara mengenai hal ini.
Oh iya, saya belum kenalin dulu nih.
Untuk mengawal kita secara moral dan intelektual ada Jayadi Hanan dan Direktur Eksekutif SMRC.
Terima kasih Mas Jayadi.
Sudah lama juga saya nggak kemari.
Iya, kita sudah lama.
Jadi ajang reunian sebenarnya hari ini.
Tapi yang membuat reuni juga karena.
Tidak hanya Pak Prabowo dan Pak Jokowi yang terlihat reunian.
5 tahunan itu reuni ya, debat semacam itu ya.
Bang Jansen juga kayaknya atau beberapa orang juga reunian.
Karena berkumpul kayaknya urat-uratnya agak tegang kemarin.
Ketegangannya kita kasih cuplikan dulu supaya masyarakat ingat lagi.
Sudah terkenal. Tapi apa yang membuat urat-urat lehernya Bang Jansen agak terlihat keluar kemarin?
Itu karena kayaknya agak tegang, agak marah. Apa yang membuat Bang Jansen marah kemarin? Jadi pertama.
Begini Bud ya, saya tidak tahu kalau ada rekaman video ini. Tidak tahu. Itu menjawab itu tadi ya.
Sindiran Bang Eriko. Emang suka begitu Bang Eriko. Tapi kenapa lihat tadi sudut pandangnya pas betul ya kan? Berarti kameramen yang jago, Bang.
Jadi sama sekali apa saya pribadi tidak tahu. Taunya malahan kemarin ketika video ini viral.
Ke sana kemari, kemudian tiba-tiba viral itu kan artinya apa namanya, tiba-tiba masuk ke
WA kita kan, dikirim orang berulang kali. Kemudian ditanya, ini ada apa ini? Kok bisa ada kejadian
Ini benar tidak kejadian ini, termasuk dari media. Jadi saya katakan memang benar kejadian itu ada.
Kejadian ini persis terjadi di jeda pasca sesi kedua kalau tidak salah itu terkait persoalan.
Lahan yang dikuasai oleh Pak Prabowo katanya Pak Jokowi itu. Berarti, sebelum closing. Bukan segmen ke-6 itu.
Terakhir ini di awal-awal Nah, iya. Kalau enam itu kalau nggak salah soal unicorn itu. Ini masih di awal-awal ini.
Ini adalah apa namanya itu? Ini adalah apa istilahnya? Kalau di persidangan itu ada.
Namanya pemeriksaan setempat. Kalau ini adalah komplain di tempat begitu kepada KPU. Yang kedua.
Yang pertama itu selesai debat yang pertama, sesi pertama, kami juga komplain ke depan karena teman-teman.
Dari apa tim 01 ya. Itu kebetulan bawa APK mereka. Jadi ada seperti balon-balon badminton itu. Sedang
Itu kan dilarang. Jadi mereka tepuk-tepuk-tepuk begini, sedangkan kami kan dilarang. Aturannya kan.
Ada itu, bukan hanya kami, mereka juga harusnya dilarang kan itu. Kemudian kami maju ke depan. Itu.
Kok bawa-bawa APK itu? Itu kan nggak boleh itu. Selain memang buat ramai jadinya kan. Oke, itu yang pertama.
Yang kedua? Nah, kemudian direspon oleh KPU karena kan kalau tidak salah managing floor-nya apa tim 01 itu.
Kan apa Mas Arya Bima. Jadi Mas Arya Bima mengatakan, udah kami bersihkan katanya.
Itu bersih, itu clear. Oke. Masuklah yang sesi kedua ini tadi. Waktu selesai apa namanya itu pernyataan.
Pak Jokowi itu kan langsung tutup itu. Pak Prabowo kan gak ada lagi kesempatan untuk menjawab kan. Nah, di jeda itulah.
Kemudian kami di belakang, termasuk saya itu mengatakan, itu nyerang pribadi karena kalau
Kita ikuti nanti debat, nanti kan CNN juga menyelenggarakan debat. Di awal itu nanti kan.
Diumumkan itu oleh KPU apa saja tatibnya. Ini untuk publik juga pertama ya, tatib debat itu.
Pertama, hanya bicara sesudah disampaikan.
Bicara oleh moderator, diperintahkan bicara. Ini penting untuk kau ini. Yang kedua, itu ketika
Kandidat berbicara tidak boleh dipotong. Yang ketiga, tidak boleh menyerang personal, menyerang pribadi.
Ini bolak-balik ditekankan. Itu makanya kami merespon itu ke depan. Karena di situ kan ada KPU.
Beserta jajarannya, Bawaslu, DKPP. Kami mengatakan, kalian udah terangkan belum ini?
Ke kandidat 01. Kan nggak boleh nyerang pribadi, kan begitu. Menurut Anda itu menyerang pribadi? Menurut kami.
Menyerang pribadi, itu dia. Belum lagi kan itu framing itu. Seakan-akan kepemilikan Pak Prabowo katanya itu.
Padahal itu kan HGU. Itu kan bukan SHM, membedakan antara hak milik dengan hak guna usaha saja Pak.
Jokowi ini kan tidak bisa, tapi framingnya itu, karena acara kemarin itu ratusan juta yang nonton. Bahkan di
Kampung-kampung sana juga nonton, di kampung saya di Sidikalang sana, di kedai-kedai sana, mereka.
Kan percaya Pak Prabowo itu punya 220 ribu hektar tanah di Kalimantan, 120 ribu di Aceh, kan begitu dia. Jadi.
Kami menganggap itu serangan pribadi kan begitu. Itu makanya kami maju ke depan bertanya kepada KPU. Ini udah kalian jelaskan apa belum?
Tidak boleh nyerang pribadi. Itu loh. Apa jawaban KPU? Udah kami jelaskan, udah kami jelaskan.
Katanya. Kok diulangi lagi? Kan begitu. Kami minta sekarang itu. KPU maju ke depan di masa jeda ini.
Umumkan kembali. Kalau kandidat ini tidak boleh saling menyerang. Karena itu baru sesi kedua masih.
Debat ini. Masih ada 60.
Saya ingat betul itu ya, kalau ada rekamannya itu.
Ingatkan ya, saya waktu itu.
Itu inisiatif Anda atau memang perintah?
Dari ketua tim kampanye.
BPN. Saya kan kebetulan.
Di Direktorat Hukum BPN resmi ini.
Itu. Nggak, maksudnya instruksi.
Oh, nggak ada instruksi. Tidak ada. Tidak ada instruksi.
Oh, itu usulan Anda berarti ya? Bukan usulan.
Kan kami minta ada dua di situ.
Pertama, kalau memang sudah
Kalian ingatkan kandidat itu ya.
Maka sampaikan ke Pak Jokowi sekarang. Tidak boleh.
Lagi nyerang pribadi. Atau kalau tidak,
Ya, untuk umum sifatnya.
KPU maju ke depan, umumkan ulang.
Karena kan pengumuman. Umumkan ulang untuk?
Membaca peraturan. Tidak boleh.
Menyerang pribadi karena kebetulan peraturan itu bukan.
Dibacakan. Itu tetapi dimunculkan.
Di video begitulah.
Aturan pertama begini, begini, begini.
Menurut kami di debat berikutnya itu bagusnya dibacakan.
Aja di depan, KPU maju ke depan.
Jadi bukan pakai tayangan begitu, biar meresap.
Seharusnya semuanya sudah tahu mengenai peraturan.
Harusnya, Bang. Apalagi Pak Jokowi.
Orang persoalan menyerang pribadi ini.
Dimulai oleh Pak Jokowi di debat pertama itu.
Walaupun kemudian serangan.
Pribadinya Pak apa serangan.
Ke pribadinya Pak Prabowo itu membalas.
Sendiri ke Pak Jokowi kan, contoh misalnya di debat pertama itu.
Misalnya, beliau menyerang mengenai.
Pak Prabowo itu menandatangani.
Misalnya. Faktanya kan tidak, karena yang
Di Gerindra itu kan DPRD kabupaten kota.
Provinsi, bukan DPR RI kan.
Bang, kembali yang kedua aja nih Bang. Kembali yang kedua aja.
Contohnya begitu. Bagaimana respon KPU dalam
Menghadapi apa namanya protes.
KPU ketika itu mengatakan kan apa namanya?
Kami minta, udah ini sudah kalian ingatkan.
Belum sudah katanya, udah bolak-balik katanya kan.
Begitu dia. Ah.
Umumkan di depan kan mereka tidak mau mengumumkan. Ini kan.
Jeda waktunya ini kan pendek ini, Bu. Itu.
Menit, 6 menit kalau tidak salah. 5 apa 6 menit.
Itu. Di belakang itu udah.
Bunyi. 30 detik.
Apa namanya itu masuk ke tayangan TV.
Begitulah. Ini kan mundur, mundur, mundur, mundur, mundur terus kan.
Itu dia. Akhirnya waktu itu dikatakan.
Oleh KPU sudah.
Kalau memang kalian melihat di situ ada pelanggaran.
Ya, yang arahnya menyerang pribadi.
Laporkan aja ke Bawaslu. Itu makanya.
Kemudian hari ini kita melaporkan resmi.
Seberapa melanggar, seberapa mengganggu?
Itu sebelum nanti akan balik Eriko.
Jawab semuanya gitu ya. Seberapa melanggar?
Dan seberapa mengganggu apa namanya?
Proses perdebatan itu, serangan tadi.
Anda tadi serangan pribadi.
Kalau menurut kami mengganggu sekali ya, itu saya katakan tadi.
Itu kan ditonton oleh ratusan juta orang di luar sana.
Pak Prabowo itu seakan akan di framing.
Ya, memiliki lahan kalau dua.
dua ratus dua puluh ribu tambah satu ratus dua puluh ribu
Berarti 360 ribu kan hektar.
Itu dia. Padahal itu kan bukan milik.
Pribadi Pak Prabowo. Bahkan kalau kita baca misalnya.
Ya, PP tahun 96 terkait.
Hak guna usaha itu, kalau pribadi.
Itu maksimal hanya boleh memiliki HGU.
Kalau udah 360 ribu, udah jelas.
Sifatnya nggak pribadi, pasti itu sifatnya.
Badan usaha. Kalau badan usaha.
Kepemilikannya itu kan atas saham.
Apakah bisa mendirikan perusahaan?
Eriko atas nama saya nggak boleh. Di Indonesia.
Itu PT itu didirikan atas dasar perjanjian.
Kalau perjanjian ada dua pihak.
Jadi mengatakan kemudian 300.
Di framing milik Pak Prabowo itu nggak benar.
Itu tidak tepat. Itu udahlah.
Nyerang pribadi, faktanya tidak tepat.
Kandidat kami kan dirugikan. Bang Eriko.
Pak Jokowi menyerang pribadi atau tidak?
Bang Eriko saya akan kasih kesempatan pikir-pikir dulu.
Untuk menjawab karena banyak sekali dia.
kita break dulu karena akan sekitar kembali

jadi betul pak eriko
Sampai sekarang juga. Jadi betul Bang Eriko.
Pak Jokowi ingin.
Apa namanya, menjatuhkan secara pribadi.
Memframing seperti itu.
Ini pemikiran yang terlalu jauh menurut.
pemikiran yang terlalu jauh
Karena memang Budi ini dari tadi.
sebelum abang ngomong dulu bang kita dengarkan lagi apa yang dikatakan pak jokowi dan pak prabowo sebelumnya
Ini sebenarnya kalau bolak-balik diulang begitu.
Ini bakal pasti terpilih.
Jansen, orang terlihat terus.
Oke, oke, kita dengarkan pernyataannya.
Pernyataan Pak Jokowi.
Indonesia yang saya cintai.
Bagian yang tadi sudah saya sampaikan.
Hampir 2,6 juta itu adalah memang agar produktif.
Dan sekali lagi kita tidak memberikan kepada yang gede-gede.
Saya tahu Pak Prabowo memiliki lahan yang sangat luas di Kalimantan Timur.
220 ribu hektare.
Juga di Aceh Tengah.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa.
Bahwa.
Bahwa pembagian-pembagian seperti ini.
Tidak dilakukan masa pemerintahan saya.
tidak dilakukan masa pemerintahan saya
Tadi disinggung tentang
Tanah yang katanya saya kuasai ratusan ribu.
Di beberapa tempat.
Tapi itu adalah HGU.
Itu adalah milik negara.
Jadi setiap saat.
Setiap saat negara bisa ambil kembali.
Dan kalau untuk negara saya rela.
Mengembalikan itu semua.
Tapi daripada jatuh ke orang asing,
Lebih baik saya yang kelola.
Bang Eriko, betul sejahat itu kah Pak Jokowi?
Pernah kita melihat Pak Jokowi seperti itu?
Beliau kan menyampaikan satu fakta.
Begini loh, Bud.
Saya mau masuk menjadi anggota DPR.
Nanti Bung Jansen juga harus mengajukan LHKPN.
Ini boleh ditanya Mas Edi.
Mendeklar semua apa harta kekayaan kita.
Sebelum menjabat menjadi pejabat negara.
Apa yang salah? Kenapa rupanya kalau disajikan?
Tapi saya mau koreksi tadi.
Bukan HGU ya, bukan HGU.
Jadi izin usaha pemanfaatan.
Hasil hutan kayu dalam hutan tanaman industri.
Ini di Detik News ini.
Kenapa? Karena pada waktu itu.
Kiani Kertas dimiliki oleh Bob Hasan.
Kemudian diambil alih oleh Pak Prabowo.
Menjadi PT Kiani Nusantara.
Kiani Nusantara kini bangkrut.
Namun Prabowo dan Hashim Djojohadikusumo.
Tetap mempertahankan penguasaan izin.
Dikarenakan banyak tergandung.
Batu bara di kawasan tersebut.
Ini dari Detik News sendiri.
Sumbernya siapa, Bang? Saya kutip.
Ini dari Taufikul Hadi.
Dan di sini juga Pak JK.
Tidak pernah memotong.
Nah, biar saya selesai. Nah.
Pak JK juga mengatakan.
Prabowo kuasai lahan di Kaltim sesuai undang-undang.
Mana yang salah? Terus kenapa harus direspon?
Juga dengan berlebihan. Kalau kita lihat tadi.
Ini sebenarnya terus langsung disajikan.
Penutupnya. Kan bagus sekali.
Disampaikan oleh Pak Prabowo.
Dan ini kan sebenarnya seharusnya.
Bukankah kita mau mencari seorang pemimpin, Bud?
Seharusnya kan menggali sebesar-besarnya.
Punya Anda apa? Apa yang Anda lakukan selama ini?
Bagaimana Anda bisa yakin menjadi seorang presiden?
Apa yang Anda.
Kan itu hal-hal yang normal saja.
Dan itu yang ingin diketahui juga oleh masyarakat.
Bahkan kalau saya mau konkretnya.
Sebenarnya sudah berulang kali saya sampaikan usul ini.
Bahkan ke KPU di tengah media televisi juga.
Disajikan setiap minggu juga.
Penyajian dari masing-masing calon ini.
Untuk menggali lebih dalam lagi.
Sehingga harta kekayaan. Segala macam yang.
Ini nanti yang bertanya itu masyarakat.
Itu jauh lebih baik.
Dengan dasar-dasar seperti itu, Budi menyampaikan.
Nanti masyarakat akan bertanya.
Dan ini membuat lebih menarik lagi.
Apakah itu framing, apakah itu menyerang pribadi menurut Anda?
Melanggar undang peraturan dan yang.
Boleh dicek apa yang melanggar. Kalau menyampaikan.
Rupanya fakta yang ada. Ada sesuatu hal yang lain.
Kecuali dibilang, kita mendengar.
Anda mempunyai istri.
Apa seperti itu?
Kan tidak. Dan seperti saya sampaikan tadi.
Memang harus disajikan kok.
Kalau tidak disampaikan ini dalam LHKPN.
Atau tidak dideklar, itu justru yang keliru.
Tapi kenapa Pak Jokowi kemudian meng-highlight?
Luas lahannya Pak Prabowo.
Yang beratus-ratus ribu hektar tadi katanya.
Apa yang salah dalam hal ini?
Kan beliau yang menyampaikan di awal.
Bahwa sesuai undang-undang.
Bumi kekayaan dan segala hal.
Dipergunakan sebaik baiknya untuk rakyat.
Nah, tadi juga menyampaikan.
Mengenai kritikan bahwa.
Mengenai redistribusi lahan.
Terus apa yang salah loh?
Anda mau menyampaikan redistribusi lahan.
Tetapi Anda juga mempunyai lahan yang demikian.
Luas yang saya sebut tadi izin usaha itu.
Eriko, kalau secara substansi Anda lihat.
Tidak ada yang salah dari pernyataan Pak Jokowi.
Bagaimana dengan respon teman-teman saat
Saat-saat tadi apa yang kita lihat.
Ya kalau saya positif aja. Bung Jansen kan.
Supaya terpilih di dapilnya. Wajar-wajar aja.
Minta boikot. Nggak ada yang salah.
Tapi kalau saya boleh menyampaikan secara pribadi kan boleh ini kan? Boleh.
Oh, boleh bebas.
Pak Prabowo sudah menyajikan seperti itu.
Kemudian berkumpul rame-rame.
Seolah-olah ada ketidakmampuan.
Dari beliau dalam hal ini.
Ini kan seolah-olah.
Ini kan yang dipandang oleh masyarakat.
Coba lihat, itu viralnya tadi.
Sudah menyebar di seluruh. Kenapa sih harus seperti itu?
Kalau memang mau menyampaikan keberatan.
Saya kasih tahu ini, Bud. Sebelum acara.
Itu sudah ada pertemuan antara tim kampanye.
Boleh ditanya Bung Jansen.
Disepakati dengan KPU dan masing-masing tim seperti.
Kondisinya? Kan begitu. Nah.
Itu juga evaluasinya pada saat debat pertama.
Kemudian debat kedua. Nah, kalau ini seperti ini.
Disajikan, saya tidak tahu.
Tadi saya lihat juga di media televisi. Atau tidak, Bang?
Bung Jansen aja tidak ikut tadi mau melaporkan.
Substansi atau berlebihan menurut Anda?
Kalau menurut saya pribadi.
Sayang, yang seharusnya ini sudah tersaji baik.
Akhirnya menjadi terciderai.
Oleh karena keberatan-keberatan ini.
Saya kasih kesempatan Bang Jansen sebelum nanti Mas Jayadi.
Jadi begini, angka-angkanya itu tadi kan.
Jadi memang sejak awal serangan ini.
Sudah disiapkan oleh Pak Jokowi begitu.
Kalaupun disiapkan, apa yang salah?
Kalau tadi kata Bang Eriko. Karena apa namanya?
Nanti dikatakan ada rekaman lagi.
Nanti di sini salah lagi nanti kan begitu.
Jadi karena angka-angkanya itu kan.
Spesifik dan tepat kan.
Lokasinya juga tepat.
Karena sepanjang yang saya ingat.
Tempat lahirnya Bung Karno saja lupa Pak Jokowi ini.
Padahal yang ngusung dia PDIP begitulah.
Ini angka-angka kepemilikan lahan orang dia ingat.
Inilah pribadi itu tadi ya.
Tapi udah dipersiapkan ya, Bang? Udah dipersiapkan itu angka-angka itu. Nanti begini.
Beliau sudah pernah kerja di Aceh Tengah.
Saya lanjut dulu.
Oh, tapi berikanlah buat beliau dulu.
Jadi ini memang serangan yang sudah disiapkan oleh Pak Jokowi.
Sejak awal itu dia.
Yang kedua begini, itu dia.
Kalau kemudian dikatakan.
Ya, respon kami ini berlebihan.
Ya, tentunya tidak, karena kami ingin.
Biar berjalan dengan lancar.
Dan faktanya memang pasca kami merespon itu ke depan.
Toh kami kan nggak salah.
Merespon ke KPU kok, ke Bawaslu kok.
Bukan kami nyerang ke.
02 apa ke 01 atau kandidat 01.
Kami kan ke saluran yang tepat itu.
Dan mereka juga nerima kok.
Katanya kan, akhirnya kan clear.
Makanya berjalan. Saya ingatkan lagi tadi.
Pelanggaran ini kan sudah dimulai juga.
Di sesi pertama mereka kan bawa.
Ada lagi pelanggaran dari capresnya.
Ini kan begitu. Yang ketiga begini.
Sepakat, kami ini tim BPN.
Malahan sekarang ini ya, meminta, meminta ini, meminta.
Meminta dengan sangat.
Kalau bisa pemerintah buka saja.
Semuanya yang pegang-pegang HGU itu.
Jangan kemudian dipikir kami sakit hati.
Kami ini hanya sekedar ingin.
Karena pasca debat kita kemarin itu.
Itu ikut terlibat untuk cek fakta.
Karena kalau saya pribadi menemukan ada 5 kebohongan Pak Jokowi.
Contohnya misalnya, Walhi tantang Jokowi.
Buka kartu, beber orang-orang.
Di tim suksesnya yang kuasai lahan negara.
Karena di sekitar-sekitarnya kan ada juga jenderal-jenderal.
Yang mungkin sama dengan Pak Prabowo ini.
Jadi mari kita buka-bukaan.
Tapi bukan Pak Jokowi atau orang-orang di sekitar Pak Jokowi?
Pak Jokowinya kah atau orang-orang di sekitar Pak Jokowi?
Ini kan persoalan legitimasi moral.
Jadi kalau kita lihat nawaitunya tadi itu.
Pak Jokowi mengatakan ya.
Nggak tepat Pak Prabowo, Anda memiliki lahan.
Begitu banyak, seakan-akan kan itu framingnya.
Pertanyaannya sekarang di sekitarmu itu.
Tim suksesmu itu juga jangan-jangan melakukan hal yang sama.
Mari kita buka.
Jadi publik Indonesia kita tunggu sebelum.
Debat ketiga besok itu Pak Jokowi.
Pemerintah membuka semua.
Pak Jokowi Pemegang-pemegang HGU.
Kalau Pak Jokowi buka, boleh dong Pak Jokowi menyerang Pak Prabowo soal.
Apa itu? Kalau misalnya Pak Jokowi mengatakan dia.
Perusahaan Luhut rebut lahan petani di Kalimantan Timur.
Ini kan persoalan lahan ini. Saya kasih kesempatan Mas ya.
Televisi itu terlihat pula.
Saudara kita, apa, saudaranya.
Cium tangan Pak Luhut pula tadi.
Itu bagaimana pula? Dari tadi dia protes, kemudian sekarang.
Ini kita bicara kepentingan Indonesia.
Kepentingan bersama kan.
Publik juga ya ingin tahu.
Sebenarnya siapa saja yang pemegang-pemegang HGU.
Di Indonesia ini silakan dibuka.
Dan siap saja dibuka tim Jokowi Siap dibuka.
Siap dibuka kan?
Berarti boleh-boleh saja.
Berarti tidak ada yang salah ketika Pak Jokowi mengatakan.
Mari buka-bukaan. Ini kan titik baru kita ini sekarang.
Mari kita buka-bukaan sekarang ya. Sama.
Seperti tuntunan Wahyuni tadi.
Pak Jokowi, orang-orang tim sukses Bapak itu juga ya.
Negara itu silakan dibuka.
Jangan seakan-akan kemudian penjahatnya di kami.
Orang baiknya itu Pak Jokowi dan timnya.
Itu ternyata kenyataan yang ada Pak Prabowo.
Memang ada seperti itu.
Tapi kalau Pak Jokowi tidak ada. Itu yang paling utama.
Kalau mau orang di sekitar, oh mau dibuka.
Silakan saja, tidak ada masalah.
Kita dari tadi bicara orang baik, orang baik.
Ini ada orang baik satu yang belum ngomong, Mas Jayadi Hanan.
Orang baik ini tapi setelah.
Kami akan segera kembali. Saya udah tahu maksudnya. Setelah ini.
Tadi kita bicara orang baik ini.
Ada orang baik depan saya, Jayadi Hanan.
Mas Jayadi, gimana pendapat Anda?
Saya nggak mau nanya terlalu detail, Anda silakan bicara aja.
Pasti tadi kan ada perbedaan interpretasi.
Soal itu menyerang pribadi atau tidak.
Jokowi pasti yakin itu tidak menyerang pribadi kan.
Dengan berbagai alasan tadi.
Demikian juga Pak Johnson.
Yakin itu serangan pribadi.
Jadi kan tidak bisa.
Berpegang pada masing masing pendapat.
Kalau dari pendapat Anda sendiri.
Anda kan juga lama di Amerika.
Calon presiden di Amerika.
Merujuk ke Amerika itu sangat.
Makanya saya undang Anda untuk kasih perspektif itu. Ini belum apa-apa. Ini nggak ada apa-apa.
Tidak ada apa-apanya.
Kalau Anda ingat ada perdebatan soal.
Soal kenapa dia memperistri sekretarisnya.
Sementara pada saat itu.
Dia masih punya istri yang lain.
Kok itu ditanyain gitu.
Rupanya kalau di Amerika itu.
Ini bicara bukan soal pribadinya, soal kesetiaan.
Kalau kepada istrinya saja dia tidak setia.
Apalagi kepada konstitusi, misalnya gitu.
Dan oleh KPU sana itu dibiarkan?
Publik juga tidak memprotes.
Di sana cuma ada komisi debat, tidak ada apa.
Tidak ada ketentuan khusus soal.
Bahwa debat itu bagian dari keharusan.
Itu tidak, itu cuman itu tradisi saja debat di situ.
Cuma disepakati oleh kedua pihak.
Karena akan memberikan.
Keuntungan politik atau kerugian politik.
Kalau mereka tidak ikut debat.
Menurut Anda kenapa kontroversi ini atau maksudnya serangan ini?
Atau mungkin pertanyaan.
Untuk pernyataan presiden petahana tadi.
Memicu kontroversi yang banyak gitu bahkan.
Karena itu masuk ke jantung.
Salah satu jantung pertahanan.
Pak Prabowo. Pak Prabowo kan selama kampanye itu kan.
Mengasosiasikan dirinya sebagai.
Orang yang membela.
Rakyat kecil. Misalnya ingat kita.
Kita ingat pertanyaan misalnya soal penguasaan.
Lahan itu Pak Prabowo di mana mana mengatakan bahwa.
Terjadi ketimpangan penguasaan lahan.
Elit menguasai, segelintir orang.
Menguasai sebagian besar lahan gitu.
Sementara rakyat tidak. Nah, kalau
Pak Jokowi mengatakan.
Bapak menguasai atau apa pun.
Pengertiannya ya memiliki itu.
Lahan dan itu kan diakui oleh Pak Prabowo.
Itu kan membantah.
Pernyataan Pak Prabowo sendiri bahwa dia.
Menjadi bagian dari rakyat kecil. Tapi
Tidak menjadi bagian yang 1%.
Itu satu jantung pertahanan kan.
Sama ketika serangan kepada proyek infrastruktur.
Itu kan jantung pertahanan Pak Jokowi.
Infrastruktur dibanggakan oleh.
Pak Jokowi, tapi diserang.
Membangunkan hutang, kemudian.
Menguntungkan hanya rakyat tertentu.
Kata serangan itu.
Jadi menurut saya itu sah sah saja.
Nah, kalau termasuk serangan.
Saya pribadi menilai itu tidak masuk serangan.
Kan harus dikulik secara.
Sedetail-detailnya yang tidak boleh.
Itu misalnya memfitnah, misalnya dia punya istri.
Satu dibilang istri dua misalnya.
Itu bagian dari itu. Yang
Kemarin Pak Jokowi katakan bagian dari.
Fitnah atau negatif campaign?
Kan tinggal dicari apakah ada fakta.
Negatif campaign iya, negatif campaign iya betul.
Bahwa itu seperti kata Bang Jansen itu.
Serangan yang dipersiapkan saya yakin iya.
Kan dalam debat kan Anda harus menyiapkan.
Serangan, harus menyiapkan pertahanan.
Dan juga menyiapkan program apa yang.
Akan Anda bangun ke depan. Nah.
Cuman masalahnya kan terjadi perbedaan.
Rotasi nih, menurut kubu Pak Johnson.
Ini serangan pribadi. Menurut kubu Pak
Eriko tidak. Jadi tidak ada jalan.
Lain, selesaikan di juri. Jurinya.
Siapa? Bawaslu sama KPU.
Itu yang akan menentukan apakah ini.
Melanggar atau tidak. Betul, betul.
Bang Eriko, ketika kemarin kalau kita
Lihat di videonya, apa namanya, Bang Jansen.
Dan kawan-kawan memprotes KPU segala.
Macam reaksi. Saya jujur saja.
Kemarin, karena saya ada di situ.
Saya melihat Ada pandang-pandangan.
Nah, jujur saja karena saya sering.
Kebetulan bersama Bung Jansen ya.
Kami boleh berbeda pilihan, boleh berbeda pendapat.
Tapi selalu bersilaturahmi. Artinya begini.
Saya berpikir, ah ini Jansen memang.
Sama Ferdinand ya memang harus.
Harus maju ke depan. Kalau enggak, bagaimana?
Sebagai tim sukses tidak ada.
Reaksinya kira-kira begitu. Cuman yang kami
Tidak hal-hal seperti ini.
Diadukan lagi, debat diadukan.
Kan begitu. Ini kan.
Hanya antara dua pihak dan bisa saja.
Diklarifikasi oleh Pak Prabowo.
Tadi juga diklarifikasi dengan.
Sudah cukup di situ ya, Seharusnya kan sudah cukup.
Nah, kalau ini semua.
Semua debat dikatakan, oh ini ada nanti.
Permasalahan ini atau permasalahan itu.
Terus kemudian esensinya di mana? Seperti itu.
Nah, kalau misalnya soal tadi.
Yang dikatakan luas lahan.
Loh silakan. Seperti saya sampaikan di awal tadi.
Anda mau menjadi pejabat negara.
Bung Budi, Mas Jayadi Hanan.
Mau jadi pejabat negara harus declare semua.
Tidak ada yang tersembunyi barang setitik.
Itu yang benar. Karena publik harus tahu. Nah, iya.
Hutangnya berapa, usahanya berapa.
Apakah bangkrut usahanya atau apa.
Tadi jelas. Nah sekarang.
Kalau misalnya katakan tidak sependapat.
Tidak setuju ya gugatlah itu terhadap.
Soal hukum kan begitu, supaya jangan ada.
Dideklar mengenai masalah itu. Tapi menurut Anda
Posisi KPU yang tidak mengakomodasi.
Loh, saya kan tidak ingin masuk ke soal.
KPU ya, itu kan ada kewenangannya.
KPU langsung mengakomodasi pada saat itu.
Nanti muncul masalah baru, TKN akan protes.
Memang sudah tepat itu.
Sebaiknya kalau memang terjadi perbedaan.
Interpretasi itu ya sudah selesaikan.
Di Bawaslu kan ada jurinya. Kalau
Kalau belum selesai juga di Bawaslu cari.
Apa namanya, saluran saluran hukum yang lain.
Oke, kalau kemarin Pak Luhut juga ikut maju.
Itu mau mendamaikan atau ikut protes juga?
Saya tidak tahu.
Bang Jansen mungkin Mungkin Bung Ferdinand.
Lebih pas itu karena begitu selesai.
Itu ada ini cium tangan kan ya.
Saya pun tidak mengerti mengenai sampai seperti itu. Begitulah.
Jadi begini yang kami persoalkan.
Di situ adalah ya.
Pak Jokowi mengatakan milik Pak Prabowo.
Ini kita bicara nomenklatur hukum.
Hak milik itu dengan hak guna usaha.
Hak guna bangunan itu beda.
Kalau milik itu nggak ada kaitannya lagi.
Dengan negara, nggak bisa ditarik negara.
Jadi Pak Prabowo itu.
Milik, itu tadi milik kan dikatakan.
Itu makanya di ujung. Memiliki lahan, dia bilang.
Diluruskan oleh Pak Prabowo itu hak guna usaha itu beda.
Hak guna usaha itu.
Ini bukan hak guna usaha, mungkin saya luruskan lagi tadi.
seperti yang tadi
Sudah yang punya yang ngomong. Ini kok Taufiqul Hadi yang abang dengar.
Itu kan orang Nasdem. Ini hukumnya. Itu dia.
Seperti itu. Ini kan kita berdebat.
Abang ini kan di kekuasaan sekarang itu.
Kalian cek aja di situ, itu hak guna usaha apa bukan?
Hak penguasaan atas tanah itu hanya hak milik.
Hak guna usaha.
Hak guna bangunan, hak pakai.
Jadi kalau istilah-istilah abang tadi itu saya nggak kenal.
Sebagai orang yang berlatar belakang hukum.
jadi itu yang kami persoalkan jadi itu yang kami persoalkan
Itu dia. Jadi tuduhan Pak Jokowi yang
Mengatakan Pak Prabowo punya 360 ribu itu tidak tepat.
Tidak tepat atau tidak benar?
Kurang tepat atau mengandung kebohongan? Kan ada.
Kalau kamu tarik ke
Hukum benar salah.
Ya benar salah, salah Pak Jokowi. Itu.
Itu yang kami laporkan yang pertama.
Ini kan kamu tadi tanya melaporkan. Apa saja tadi yang dilaporkan?
Oleh Bang Egy Sujana kan. Karena Bang Egy juga adalah
Orang yang ada di dalam malam itu.
Yang kedua, Bang Egy juga melaporkan.
Kami melaporkan itu terkait.
Kebohongan-kebohongan Pak Jokowi selama debat ini.
Kan banyak sekali Pak Jokowi memproduksi kebohongan kan.
Boleh, ini yang tadi dulu. Itu datanya Sebentar, sebentar. Oke.
Datanya tidak akurat.
biar jangan dipikirin saya juga hoax kan
Biar jangan dipikir saya juga hoax kan.
Misalnya terkait persoal.
Di mana Pak Jokowi mengatakan sama sekali tidak ada kan?
Konflik kan terkait persoalan lahan.
Ini datanya ada, Ombudsman aja mengatakan.
Ya, di tahun 2017 kemarin.
Ada 8.000 laporan yang masuk ke mereka.
Jadi ada satu hoax. Itu dilaporkan juga, Pak?
Terkait persoalan, iya dong, itu dia.
Ini termasuk bagian yang dilaporkan tadi?
Iya. Yang kedua kami melaporkan juga.
Terkait hoaks jagung. Ada hoaks jagung.
Hoak jagung ini biar cepat.
Kami juga melaporkan terkait.
Data-datanya ada semua. Ada juga.
Hoax kebakaran hutan. Ini yang Pak Jokowi mengatakan.
dua tahun ini sama sekali tidak ada kebakaran hutan
Ini hasil cek fakta teman-teman BPN.
Dari berbagai media. Media.
Ini padahal data dari Kementerian Lingkungan Hidup.
Itu loh, yang mengatakan ada kebakaran hutan.
Itu makanya Pak Jokowi ganti menteri Bapak itu.
Menteri Lingkungan Hidup itu.
Masa dia ngasih data ke Bapak? Nol katanya kebakaran.
Berikutnya begini, ada juga hoax.
Ini yang paling unik. Saya tadi sebelum ke sini.
Itu membuka ada YouTube Pak Jokowi.
Namanya Presiden Jokowi. Ini resmi ini.
Tahun pemerintahan Jokowi JK.
Dikatakan di situ ini terkait persoalan.
Resmi dikatakan di sini. Ini.
Ini saluran resmi dikatakan oleh Pak Jokowi sedikit aja ya.
Kita harus kembali ke topik utama.
Kamu kan tadi mengatakan apa aja yang dilaporkan.
Yang kami laporkan itu terkait persoalan tuduhan.
Jalan desa tadi kenapa jalan desa tadi? Oke. Jalan desa. Sini.
Ini akun resmi, silakan buka penonton Indonesia.
Apa YouTube-nya Presiden Joko Widodo.
Dikatakan di situ oleh Pak Jokowi sendiri.
Tahun ini jalan yang dibangun itu 150.
Di debat kemarin 191 ribu.
beliau nambahin sendiri tiga puluh tiga ribu
Ribu jalan. Ini resmi dari beliau, contohnya begitu. Kasih Bang Eriko, kasih Bang Eriko.
Saya simpel saja. Contohnya.
Ini jangan dipotong lagi nih. Enggak.
Nggak ada motong.
Mereka, pihak mereka menyampaikan, coba bayangkan.
Oh, itu kubu Bang Jansen yang mengatakan gitu?
Itu kan yang seperti itu. Enggak ada kita laporkan itu ke Sudah.
Ini kan saya dipotong lagi. Yang ofisialnya dong.
Seperti jalan desa tadi.
Hanya 2 km satu desa.
Nah, ini kan yang tidak.
Seperti saya sampaikan tadi, Pak Prabowo juga.
HGU dikatakan ternyata bukan HGU.
Kan itu jelas. Nah, sekarang saya mau tanya. Ini sumber apa?
Dari mana? Ini Taufiqul.
Sekarang saya mau tanya. Kepala BPN.
Punya rumah HGB.
Atau apa suratnya?
Ya milik dong.
Anda punya HGB? Ya, milik, milik. Milik.
HGB atau hak milik? Milik, hak milik. Hak milik.
Kita bukan pejabat.
HGB, HGU, semua bisa nggak?
Bahwa itu dikatakan menjadi milik.
Walaupun dia itu adalah pinjaman.
Nah, ini yang saya sampaikan.
Hukum ini beda hak milik, hak guna usaha.
Pakai beda.
Sekarang saya mau sampaikan, itulah yang.
Dan itu tidak bohong. Nah,
Perusahaan yang diambil alih dari.
Menguasai sekian luas.
Ribu hektar. Dan dalam kondisi
Bangkrut. Nah, itu.
Itu jelas dan bahwa itu dibayar oleh.
Pak Prabowo pada waktu pengambilan Berarti di
Itu dijawab oleh Silakan.
Tanya. Nah, itu yang saya mau sampaikan. Dimiliki atau tidak dimiliki itu? Nah, sekarang.
Siapa yang bertanggung jawab akan hal itu?
Jawab sendiri. Siapa kalau bukan Pak Prabowo?
Kalau bukan pemiliknya, pemilik perusahaan itu.
Itu yang saya mau Prosesnya itu dapatnya legal.
Jadi artinya begini.
Nah, yang saya dengar tadi laporan.
Tadi kan beliau bicara saya.

Kalau mau kita akan lanjutkan dialog ini esok hari.
Saya minta komitmen abang-abang kalau mau kita datang lagi besok.
Waktu kita sudah habis.
Dilaporkan ke KPU, yang kita tahu itu hanya.
Dua, unicorn dan masalah.
Ini tadi, kepemilikan ini.
Nah, jadi kalau
Benar itu milik Pak Prabowo. Nah, kalau ada nah, Lagi. Seperti yang dikatakan oleh Pak Jokowi, bukan milik.
Saya yakin yang tidak benar, yang benar.
Ada yang benar adalah durasi kita sudah habis.
Kita tidak bisa menyelesaikan Tapi yang pasti selamat lah Jansen kan.
Pasti nanti di dapilnya jadi lebih bagus ya kan. Dan saya
dan saya ucapkan terima kasih
Kepada Mas Jayadi sudah mensubsidi banyak waktunya.
Untuk kepada abang-abang berdua ini.
Tetap bersama kami.